Direktorat Tindak Pidana Cyber Bareskrim Polri menangkap peneliti Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN Andi Pangerang Hasanuddin terkait komentar halalkan darah Muhammadiyah.
Usai ditangkap di Jombang, Jawa Timur, peneliti BRIN tersebut langsung dibawa ke Bareskrim Polri untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Andi Pangerang ditangkap terkait komentarnya yang mengancam akan membunuh warga Muhammadiyah beberapa waktu lalu.
Setelah ditangkap, Andi Pangerang langsung diterbangkan dari Bandara Juanda, Surabaya ke Jakarta.
Saat tiba di Bareskrim Polri pada Minggu malam, Andi Pangerang yang mengenakan batik, topi, dan dengan tangan terikat hanya tertunduk saat digiring petugas memasuki gedung.